Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Putusan kasasi Mahkamah Agung mengurangi hukuman mantan Kadipropam Polri Ferdy Sambo.
Dari pidana mati menjadi pidana penjara seumur hidup.
Dari lima hakim agung, putusan diwarnai dissenting opinion atau perbedaan pendapat.
Tiga hakim ingin vonis Ferdy Sambo CS diperingan, sementara dua hakim lainnya tetap.
Sore ini kita akan membahasnya dengan mantan Hakim Agung Gayus Lumbun.
Dan Guru Besar Hukum Pidana Universitas Jenderal Sudirman Prof. Hibnu Nugroho.
Selamat sore Bapak-bapak.
Selamat sore, Mbak Rifana. Selamat sore, Pak Gayo.
Pak Gayus dulu. Pak Gayus, putusan kasasi MA memperingan hukuman kepada Ferdy Sambo.
Putri Candrawati, Kuat Maruf, dan Ricky Rizal.
Menurut Anda apa pertimbangan majelis hakim memperingan hukuman keempat terdakwa ini?
Pertimbangan yang pasti belum terbit sampai hari ini.
Itu wajar karena sudah beredar di anggota majelis untuk dikoreksi apakah sudah betul.
Tetapi membaca apa yang ramai di masyarakat.
Dan apa yang perlu kita buat pencerahan di masyarakat adalah.
Yang pertama saya minta agar publik itu menerima semua putusan dengan baik.
Negara hukum, masyarakatnya harus juga tahu hukum.
Mestinya menerima dengan baik walaupun tidak sepakat atau kontra.
Kontra itu jangan menjadi prejudice, tapi menjadi saran-saran agar ada perbaikan-perbaikan di semua tingkatan peradilan.
Namun kalau saya harus mengatakan apakah
Menolak dengan perbaikan itu lazim, saya mengatakan lazim sekali.
Karena yang ditolak itu sebagian besarnya adalah bukan berbeda penerapan pasal ya.
Kalaupun Mahkamah Agung memandang ini salah penerapan, tapi bagi saya kalau perbaikan saja tidak.
Pada pasal itu 340 itu kan ada tiga hal yang bisa dijatuhkan oleh hakim. Yang pertama hukuman mati.
Seumur hidup dan 20 tahun.
Nah, penolakannya ini ada atas.
Permohonan kasasi yang ingin diringankan, bahwa mungkin ingin menggunakan pasal lain yang lebih tepat.
Itu juga disuarakan oleh 8 pakar hukum pidana di Jogja misalnya.
Ada kelompok kelompok lain juga yang membuat eksaminasi ataupun kajian-kajian.
Tetapi kan yang harus ditentukan oleh majelis kasasi, ini yang real.
Nah, itu menyebutkan bahwa menolak kasasi dengan perbaikan.
Perbaikannya itu ternyata tidak lewat dari koridor pasal 340.
Yaitu hukuman seumur hidup karena di sana terkandung hukuman mati, seumur hidup dan 20 tahun.
Nah, ini pandangan saya.
Oke, Prof Gayus, tapi putusan kasasi ini kan diwarnai dissenting opinion ya.
Dari 5 hakim, 3 ingin hukuman diperingan.
Sementara dua hakim ingin hukumannya sesuai di pengadilan negeri dan pengadilan tinggi.
Ini apa yang bisa Anda analisis nih dari perbedaan pandangan hakim ini?
Pertama, ini belum pasti.
Nanti kepastiannya ada putusan yang akan diterbitkan di sana ada terkandung.
Isi dari dissenting opinion ini ditunggu publik.
Tetapi yang saya alami selama ini di Mahkamah Agung.
Itu tidak otomatis menjadi dissenting.
Itu usulan hakim majelis ketika kita bermusyawarah.
Berbeda dari yang lalu, kami sudah siap dengan apa materi yang akan kami sampaikan, memotong, mengurangi, atau tetap.
Nah, itu baru tingkatan itu.
Yang kita temukan.
nah itu baru dikatakan itu

Oleh Humas Mahkamah Agung karena belum membaca aslinya.
Bisa jadi usulan pertama itu tidak menjadi dissenting.
Bisa concurring, bisa berbeda analisisnya, tetapi sama putusannya.
Kita harus menunggu keputusan.
Karena itu tercantum di sana.
Apakah ini berpendapat lain itu nanti.
Tapi kita boleh menduga-duga asal tidak keluar koridor.
Nah, dugaan saya ini belum ada dissenting.
Ini baru pada penyampaian pendapat awal yang nanti ada di musyawarah akhir ya.
Jadi pada saat musyawarah akhir hakim, musyawarah hakim lima-limanya sebetulnya setuju untuk memperingan hukuman ya.
Anda melihatnya begitu nih?
Karena ada dua pilihan lain, yaitu ketika itu diajukan dalam musyawarah.
Majelis memutuskan apa menambah anggota majelis menjadi 7 atau sampai 9.
Kita pernah 9 Mahkamah Agung.
Nah, di situlah nanti baru akan diputuskan yang tadi akan ikut yang lain dengan cara voting.
Seperti itu atau menambah majelis.
Jadi ada berbagai varian-varian untuk digunakan memberi keadilan dalam bentuk majelis.
Oke, saya mau ke Prof Hipnu.
Prof Ibnu, apakah kemudian analisis Anda sama nih dengan Prof Gayus?
Putusan kasasi MA yang diwarnai perbedaan pendapat hakim ini belum bisa dilihat secara utuh.
Karena mungkin saja itu dissentingnya pada saat awal.
Tapi pada saat musyawarah hasilnya bisa berbeda.
Ya, begini Mbak.
Melihat suatu putusan, putusan itu adalah mahkota daripada majelis.
Mahkota, mahkota itu kepala.
Oleh karena itu ada dua istilah tadi Prof Bayu sepakat.
Mahkotanya itu ada di mana?
Yaitu di depo apa namanya.
Dissenting dan kurkuring.
Kurkuring itu adalah perbedaan pertimbangan hukum.
Ini perbedaan pertimbangan hukum itu ada yang kajiannya nanti jurnalnya bagaimana.
Rujukannya apa, spiritnya apa.
Kita akan terlihat baru dari kurkuring opinion tadi.
Perbedaan pertimbangan tadi akan masukkan putusan.
Nah, ketika putusan itu berbeda.
Itu yang disebut dissenting opinion.
Nah, gitu loh.
Dissenting opinion yang menguatkan adalah dua hakim.
Dan yang tiga adalah mengurangkan.
Tapi begini, Mbak.
Melihat suatu putusan yang perlu kita mungkin menjadi pencerahan ya.
Seorang hakim itu bertanggung jawab terhadap putusan yang dijatuhkan.
Putusan tadi misalkan Kuat Maruf 10 tahun.
Apakah Kuat Ma'ruf itu dalam 10 tahun itu bisa berbuat baik atau tidak?
Jadi tidak hanya bicara maksimal 86.
Tapi ada kemampuan jauh ke depan.
Bahwa yang dijatuhkan itu bisa kembali kepada masyarakat.
Bisa kembali pada mengabdi pada bangsa negara.
Itu yang suka.
Makanya kalau seorang narapidana dijatuhkan berat.
Oh, ini memang jahat.
Sehingga tidak mungkin dijatuhkan ringan akan kembali.
Sehingga hakim boleh melampaui putusan sepanjang tidak melebihi pasal yang diancamkan dalam undang-undang.
Jadi angka itu hanya angka.
Tapi bagaimana angka itu bisa kembali pada masyarakat.
Itulah tanggung jawab hakim.
Prof Ibnu, tapi perbedaan pendapat ini ya.
Dissenting opinion ini biasa lazim terjadi ya pada saat kasasi di MA ya.
Oh, sangat sangat variatif.
Tidak masalah, Mbak.
Justru hidupnya di situ itu.
Karena ini suatu perkara yang betul-betul mendapat perhatian masyarakat.
Ujiannya di situ.
Mahkota suatu putusan itu ada di
Hakim itu ada di putusan.
Sehingga putusan itu menjadikan rujukan yang sangat menarik.
Jadi tidak hanya sama mengikuti ketua majelis.
Ada dissenting dissenting itu bagus.
Artinya karena hakim itu kan mandirian.
Walaupun majelis tadi Prof Gayus.
Itu lima kepala.
Bukan 5 itu menjadi.
Satu. Syukur-syukur menjadi satu pendapat.
Tapi kalau menjadi
Itu sangat menarik. Gitu.
Ataupun Anda meyakini bahwa tidak ada intervensi ya?
Dari keputusan para hakim MA ini soal.
Pengurangan hukuman terhadap keempat terdakwa.
Terdakwa pembunuhannya Yosua Huta Barat.
Ya, saya sangat sepakat dan saya menghormati sekali.
Analisis yuridis dari Prof Hipnu ya.
Itu sangat tepat sekali.
Dapat melanjutkan dengan pertanyaan ini adalah.
Kalau kita kecurigaan itu kan bisa timbul.
Di mana-mana dan oleh siapa saja.
Itu disebut prejudice ya.
Hak sempat orang itu ajasi itu.
Hak curiga, tetapi tidak memfitnah.
Artinya ya curiga boleh saja.
Begitu ditemukan.
Langsung dicuatkan itu tepatnya ya.
Harus ada fakta bukti ya.
Menghati-hati ya boleh.
Hati-hati ya, jangan sampai ada ini.
Itu pun bagus saja.
Tetapi maksud saya kan ada rujukan.
Kalau pusat ini saya merujuk.
Apa kata Puspen Kejaksaan Agung.
Di sana Pak siapa itu di sana.
Itu bukan di.
Oh, Pak Ketut Sumedana.
Kapuspen Kejagung. Pak Ketut, ya. Pak Ketut mengatakan.
Pak Ketut mengatakan.
Ini putusan sudah sama dengan tuntutan saya.
Saya menuntut untuk Sambo itu seumur hidup.
Yang lain juga seperti itu kurang lebih katanya.
Itu kata beliau.
Sehingga kalau saya dibolehkan untuk.
Untuk upaya hukum pun ya.
Itu udah saya usulkan, masa saya merubah.
Kira-kira seperti itu.
Jadi kalau kita melihat keadilan.
Kita mesti punya rujukan.
Rujuk statement dari Pak Ketut itu diungkap.
Di mana-mana.
Kita sudah dengar itu.
Itu sama dengan saya menuntut ketika itu.
Itu rujukan bagi saya. Ya.
Prof Ibnu, ini sebetulnya sama dengan.
Tuntutan pada saat jaksa penuntut umum ya.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Jadi sebetulnya ya.
Rujukannya tuh di situ.
Sesuai keputusan kasasi ini.
Dengan tuntutan jaksa.
Jadi memang gini kan.
Jaksa itu kan mewakili masyarakat.
Mewakili korban, Mbak.
Jadi berdasarkan fakta-fakta.
Berdasarkan penderitaan masyarakat.
Berdasarkan penderitaan korban.
Itulah yang kemudian dikumulatifkan.
Di dalam bentuk suatu tuntutan.
Oh, seumur hidup.
Oh, ternyata 10 tahun,
Itu Pak Wakil.
Jadi jaksa itu berpihak pada kepentingan masyarakat.
Sehingga dalam hal seperti ini.
Kemudian hakim melihat.
Oh, ternyata apa yang dipikirkan oleh jaksa kok sama yang dipikirkan.
Dan dari bukti bukti memang mendukung.
Ya sudah sama.
Jadi bukan hanya ikuti.
Jadi ingat, Mbak.
Kasasi itu adalah sebetulnya pembatalan.
Pengadilan itu ada pengadilan pertama dan pengadilan dua.
Pengadilan pada kasasi itu mengevaluasi.
Cassation, dari kata cassation.
Kasasi itu melihat secara utuh.
Oh, ternyata tadi misalkan terhadap rumusan kualifikasi.
Tadinya turut serta, oh yang betul adalah bersama-sama.
Berarti ada benda sama yang ikat dalam ikatan kejang sadar.
Untuk melakukan suatu pembunuhan.
Itu yang dilihat.
Apakah putusannya berbeda?
Itu memang kewenangan daripada majelis.
Prof Ibnu, tapi apakah KY perlu memeriksa kelima majelis hakim ini nih?
Kalau memang tadi ada kecurigaan yang saya tanyakan.
Ya, KY kan melihatnya kan dilihat dari perilaku, Mbak.
Masalah putusan itu kewenangan majelis.
Jadi saya kira KY tidak masuk ke sana.
Kecuali ada dugaan suap.
Kecuali ada dugaan main mata.
Itu baru arah perilakunya.
Tapi kepanjang putusannya itu adalah firm.
Berdasarkan fakta, berdasarkan teori, berdasarkan spirit, berdasarkan kemandirian.
Jadi kemandirian hakim yang ditunjang dengan aturan hukum yang ada.
Itu saya kira sah sah saja.
Baik, jadi KY nggak bisa ya masuk ke ranah situ ya.
Nggak bisa melakukan pemeriksaan terhadap para hakim MA.
Gitu ya Prof Ibnu ya?
Kecuali ditemukan faktor lain.
Oke, kita akan lanjutkan nanti seusai jeda.
Tapi jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kita lanjutkan perbincangan kita dengan mantan Hakim Agung Profesor Gayus Lumbun.
Dan juga pakar hukum pidana dari Unsud, Prof. Hibnu Nugroho.
Saya ke Pak Gayus dulu.
Pak Gayus, apakah para hakim MA itu menyadari bahwa kasus ini menyita perhatian publik?
Dan banyak pasti yang kecewa dengan putusan kasasi ini.
Setiap hakim agung dan penang perkara itu sangat sadar ya.
Ada klasifikasi bobot perkara itu jelas.
Tapi kami kan tidak boleh melanggar asas kesamaan ya.
Kita tidak boleh membeda-bedakan.
Misalnya yang ini kita khususkan dengan sidang terbuka.
Yang lain tidak, itu kan menimbulkan kecemburuan sosial juga.
Itu salah satu pandangan kami.
Tapi kalau yang saya ikuti ya, dalam hal ini sih biasa-biasa saja sebenarnya ya.
Bagi saya tidak ada.
Hanya kekecewaan itu wajar.
Kecewaan keluarga korban dengan kepengurusan itu sangat manusiawi.
Tetapi sebaliknya, ketika putusan di PN hukuman mati begitu, bagaimana perasaan keluarga Pak Sambo si terdakwa sampai dihukum mati?
Tentu juga timbul gejolak, kekecewaan.
Tapi semua kekecewaan itu sampai presiden mengharapkan ya statement tadi pagi harus menghormati apa pun yang diputus.
Ini juga bergeser tidak banyak, kecuali ini dibebaskan atau dikurangi.
Ini satu pasal sebenarnya.
Bergeser pasal yaitu dari mati ke seumur hidup.
Dan tujuannya, mungkin Pak Prof Hipnu sudah membahas itu tujuan dari seumur hidup ini apa sih sebenarnya?
Tentu untuk menghalangi yang bersangkutan.
Putus ringan akan membahayakan kembali masyarakat atau negara dan seperti itu ada itu.
Terakhir Prof Hipnu, selama ini MA banyak mengurangi hukuman ya.
Saat putusan kasasi ini sudah menjadi sorotan.
Apakah putusan Sambo CS ini semakin membuat publik nanti sulit percaya pada proses di MA?
Ya, dari pendekatan sosiologis betul.
Setiap perkara adalah mendapatkan pengurangan.
Dari kacamata yuridis.
Enggak, karena hakim punya kewenangan satu hari yang ditentukan dalam undang-undang sampai maksimal yang ditentukan dalam undang-undang yang bersangkutan.
Cuma masalahnya begini, Mbak, seorang hakim itu dituntut bagaimana seseorang itu bisa kembali masyarakat.
Karena pemidanaan itu ada tiga kemungkinan.
Yaitu retributif, pembalasan.
Kalau pembunuhan ini pembalasan.
Tapi terhadap Kuat, terhadap Ricky Rizal, saya arahnya kok rehabilitatif.
Artinya apa? Biar dia itu kan masih muda, berkembali ke masyarakat, bisa beraktivitas kepada masa depannya.
Gitu loh, Mbak. Ini pemidana itu.
Jadi Pak Sambo ini ada dua dimensi.
Ada yang retributif khusus Pak Sambo.
Ada yang rehabilitatif khususnya Pak Kuat, kemudian Ricky Rizal maupun Bu Putri.
Apalagi menyangkut anaknya.
Ini yang saya kira spirit itu yang dipegang oleh para hakim yang kadang-kadang menjalankan suatu putusan seperti itu.
Jadi majelis hakim di MA.
Ini masih memberikan kesempatan ya kepada Putri Candrawati, kemudian Kuat Maruf dan juga Ricky Rizal untuk merehabilitasi dirinya ya.
Jadi ketika nanti selesai menjalani hukumannya bisa kembali ke masyarakat dan bersikap lebih positif begitu ya Prof Hipnu ya kalau saya tangkap.
Sementara untuk yang Pak Sambo, untuk yang Pak Sabdo memang ini sebagai pelajaran begitu.
Retributif ya berarti ya.
Oke, terima kasih.
Terima kasih sekali.
Narasumber yang sudah bergabung pada malam hari ini ada Profesor Hibnu Nugroho, Guru Besar Hukum Pidana Unsoed, dan juga mantan Hakim Agung Profesor Gayus Lumbun.
Sehat selalu Prof Gayus dan juga Prof Hipnu.
Terima kasih.
Nuwun, Prof Gayus.